Gimana bos irinya?
Sakti, kayaknya usaha kamu untuk menghilangkan bau sirih itu gagal deh.
Bau sirihnya malah makin menyengat.
Kok bisa ya bau sirih melekat ini pada tubuh saya?
tuh kok bisa ya bau siri melekat ini pada tubuh saya
Dan menurut Humbalang, seharusnya mereka sudah berada di sini. Benar, Datuk Panglima. Gumbara membawa Rajo Langit yang sedang terluka ke Bengkulu.
Kalau menurut perhitunganku seharusnya mereka sudah sampai.
Tapi entah kenapa sampai sekarang mereka belum muncul-muncul juga.
Aku khawatir terjadi sesuatu yang sangat buruk terhadap mereka.
Mungkin ini arti mimpi buruk saya semalam, Datuk.
Mimpi apa itu?
Gumara datang ke desa yang paling kita hindari itu, Datuk.
Tunggu dulu, Datuk Panglima.
Maksudnya Gumara datang lagi ke Kumayan.
Ini tak boleh terjadi.
Datuk, jangan sampai dia melakukannya.
Ayo kita cegah dia, Datuk.
Kok berhenti? Alina, ayo dong, cepet.
Ini soalnya bedak.
Aku ngerasa ada yang beda sama tatapan Putra.
Kau memang cantik, Kay.
Sepertinya Sakti baru saja meninggalkan tempat ini.
Dia telah bergabung lagi dengan teman-temannya.
Kau benar, Kidayun.
Kalau begitu, cepat kerahkan pasukanmu.
Jangan sampai dia lolos.
Dari kita.
Tenang, tenang saja Kidayun.
Ke mana pun Sakti pergi.
Kita pasti bisa menemukan dia.
Dengan minyak daun sirih.
Ke mana pun dia bersembunyi.
Kita pasti menemukan dia.
Kalau begitu kau kejar dia.
Aku tunggu kabar dari kau.
Aku akan membawa pasukan.
Untuk menangkap.
jangan lupakan kami
Gak sih?
Lebih baik kita istirahat di sini.
Kita nggak mungkin kan balik ke sana.
Yang penting sekarang kita udah bisa kabur.
Aduh, baru lari segitu doang kayak gue udah kurus deh sekarang.
Gue butuh makanan.
Cuman itu penyelamat gue.
Risa, kamu makan mulu deh.
Ya, percuma dong nyala gak ada sinyal.
Nggak bisa lihat GPS Bengkulu ke mana.
Yulin, HP saya juga nggak ada sinyal.
Kita bisa pakai tanda-tanda alam aja.
Kalian tahu, matahari pagi itu datangnya dari sana.
Sedangkan Bengkulu itu berada di baratnya Lampung.
Sedangkan aku yakin.
Kalau kita ini masih ada di wilayah Lampung.
Kalau kita mau ke Bengkulu.
Kita harus mengarah terus ke barat.
Aku setuju sama pendapatmu, Lam.
Kita pakai patokan alam tadi.
Yang penting sekarang kita bisa bebas.
Kok kayaknya.
Gue dari tadi.
Gitu. Apa hidung gue yang error?
Juga bau sirih itu. Aku pikir aku.
Bau sirih itu berasal dari tubuh kamu.
Nggak makan apa-apa yang berbau.
Dengan daun sirih kan, Bu?
Saya juga nggak tahu.
Busur ini datang dari mana?
Kok bisa ada pada tubuh saya?
Sakti mau ngapain tuh?
Jangan-jangan dia mau bunuh diri lagi.
Sembarangan banget sih ini anak.
Ya siapa tau aja dia stres pacaran sama lo.
Kok lo jadi sama gue sih?
Bawel banget jadi orang.
Udah dong, jangan ribut terus, gak capek apa?
Untuk ngilangin bau sirih di badannya.
Kita tunggu aja dulu.
Gimana bu sirinya?
Kayaknya usaha kamu untuk menghilangkan bau sirih itu.
Bau sirihnya malah makin menyengat.
Bisa ya bau sirih melekat ini pada tubuh saya?
Sewaktu kamu diculik tadi.
Kamu kayak dikasih sesuatu.
Sehingga badan kamu jadi bau sirih.
Itu jawaban yang paling masuk akal.
Sepertinya penculik itu memang membuat ramuannya sangat hebat.
Sampai sulit dihilangkan.
Jangan-jangan ini upaya Ki Dayin.
Jangan-jangan Dio menggunakan bau sirih ini supaya dia bisa melacak saya. Percuma dong dari tadi kita lari capek-capek kalau mereka masih bisa ngelacak kita dengan bau sirih kamu itu.
Gue lari jauh-jauh. Maafkan saya, teman-teman. Lebih baik
Iya. Kalian tinggalkan saya sendiri.
Biar kalian gak ikut dalam masalah saya nih.
Bukan begitu caranya berteman.
Pokoknya apa pun yang terjadi, kita nggak boleh berpisah.
Jujur, aku gak suka sama sikap sombong kau tuh, Sakti.
Kali ini aku setuju dengan Kay.
Kita nggak akan meninggalkan kau sendirian di sini.
Iya benar, kita gak bakal tinggalin lo sendirian di sini.
Terima kasih teman-teman.
Mana kau bersembunyi, anak ingusan?
Aku akan melacakmu sampai bertemu denganmu.
Bau daun sirih itu semakin dekat.
Mereka pasti tidak jauh dari sekitar sini.
Saya juga mendengar suara air sungai dari arah sana, Ki.
Bau daun sirih itu berasal dari

Kita sergap mereka.
Lari ke mana kalian? Hah?
Hebat, biar gayanya rada manja, Alina larinya cepet juga.
Cepat kalian pergi. Cepat susul Alina. Cepat. Kau lawan pimpinannya.
Pasukannya.
Ayo.
Lu tinggalin aja makanannya.
Udah tinggalin aja.
Yang lain mana sih?
Kok lama banget?
Kalian dari mana sih?
Lelet banget larinya.
Sorry tadi Risa jatuh.
Terus Sakti mana?
Sakti lagi ngadangin penjahat.
Kok sok jagoan gitu sih?
Ya kalau nggak kayak gitu, Risa bakal jadi sasarannya.